Ratusan relawan liaison officer, volunteer dan petugas lapangan pada penyelenggaraan PON ke-20 Papua.
Mendatangi kantor bidang SDM PON 20 Submimika Jumat siang.
Mereka menuntut upah mereka selama bekerja pada PON 2 sampai 15 Oktober lalu yang belum dibayar.
Ratusan relawan ini melakukan aksi bakar ban dan pemalangan Jalan Hasanuddin Timika.
Tak jauh dari kantor SDM PON ke-20 klaster Mimika.
Kedatangan mereka disebut sudah yang kesekian kali.
Usai pelaksanaan PON selesai, mereka menuntut kepada panitia yang merekrut mereka untuk segera membayarkan upah.
Menurut Sekretaris Umum PB PON Submimika, saat ini masih dalam proses kelengkapan administrasi untuk bank.
Dan selanjutnya akan langsung ditransfer ke rekening milik relawan.
Untuk klaster Mimika PON ke-20 lalu terdapat lebih dari 3.000 relawan dan belum satu pun dibayar.
Berarti itu belum terbayar semua? Semua belum.
Masalah pembayaran kepastian kan ada di Jayapura.
Dari PB PON Papua.
Tapi prosesnya itu lagi berjalan.
Dari segi administrasi sudah dilengkapi ke bank.